Ya Ki, saya dengar.
Ki Kusma mati dibunuh oleh.
Karena itu berhati-hatilah.
Karena tidak menutup kemungkinan.
Siliwangi juga akan membunuh kalian.
Kau cerdas, Argadana.
Aku tidak sia-sia bergabung denganmu.
Nama besar Siliwangi.
Akan semakin hancur.
Kita teruskan mencari.

sini selamat menikmati
Gak apa-apa, Neng.
Sepertinya sudah aman. Apa yang terjadi kepada mereka? Ada ular!
Aku akan menangkapmu.

Aku katakan sekali lagi.
Aku tidak sudi menyerah dengan orang Pajajaran.

Siapa yang membangunkanku?
Apa yang terjadi?
Kamu nggak kenapa-napa kan, Neng?
Kalian semua selamat.

Ini sepertinya gempa, Prabu.
Bagaimana ini, Prabu?
Gimana tidak keluarnya, Prabu?
Aku harus menjebol pintu penjara ini, Kecuraling.
Ayo, kita pergi dari sini.
Saya juga menghindar, Prabu. Sakit sekali badanku.
Enak.
Tajam.